Ya, kita ke Bogor, Jawa Barat. Usai diidentifikasi forensik di RSUD Ciawi,
Tiga jenazah korban kecelakaan di Tol Jagorawi, Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Langsung dibawa ke rumah duka Sinar Kasih untuk disemayamkan pada Minggu malam.
Sebelumnya, Satlantas Polres Bogor melakukan olah TKP di ruas Jagorawi.
Kilometer 36 Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Tiga jenazah korban kecelakaan tunggal di Tol Jagorawi Sentul.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat dibawa petugas ke rumah duka Sinar Kasih Kota Bogor.
Usai dilakukan identifikasi forensik pada Minggu malam.
Ketiganya diketahui bernama Abraham Bliora, Giovanni Reynaldo, dan Abi Wijaya Tamba.
Mahasiswa IPB dan Universitas Pakuan.
Mereka diketahui mengontrak bersama di Komplek Griya Katulampa, Bogor.
Setelah jenazah tiba di rumah duka Sinar Kasih, sejumlah rekan sesama mahasiswa datang melayat.
Rencananya ketiga jenazah akan disemayamkan oleh pengurus gereja.
untuk nantinya disemayamkan
Dijemput oleh keluarga masing-masing.
Sementara itu, 6 korban yang selamat hingga kini masih dirawat intensif.
Di Rumah Sakit EMC Sentul dan Husada Cibinong.
Pada olah TKP Minggu siang, petugas mengukur jarak hantaman.
Dan menyisir bentangan badan kendaraan yang sempat jungkir balik sejauh 50 meter.
Polisi menduga penyebab utama kecelakaan akibat ban belakang mobil pecah.
Hingga pengemudi gagal mengendalikan laju kendaraannya.
Mobil tersebut lantas terseret ke jalur kiri.
Sehingga membuat para penumpang terpental.
Keluar.
Dari keterangan rekan korban,
Sembilan orang pelajar dan mahasiswa asal Bogor di mobil tersebut.
Hendak menghadiri acara peribadatan gereja di kawasan Tangerang.
Driver atau pengemudi tidak bisa menguasai kendaraan.
Mengakibatkan kendaraan tersebut terguling.
Terguling sekitar 50 meter dari lokasi ban pecahnya.
Dalam rekaman video amatir.
Terlihat para korban terlempar ke jalan saat mobil yang ditumpang.
Paginya mengalami kecelakaan di ruas tol Jagorawi.
Kilometer 36 Sentul, Bogor, Jawa Barat, Minggu pagi.
Tiga penumpang tewas di tempat.
Enam penumpang lainnya langsung dilarikan ke rumah sakit.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.